Persib Bandung menjalani awal musim yang sulit pada tahun ini.
Dalam empat laga pertama Liga 1 musim 2023-2024, Maung Bandung tak pernah menang hingga ditinggal pelatih.
Persib tak mampu menang pada empat laga terakhirnya saat melawan Madura United, Arema FC, Dewa United, dan PSM Makassar.
Maung Bandung hanya meraih 3 kali imbang dan 1 kali kalah pada 4 laga itu.
Bahkan Persib Bandung terdampar di zona degradasi usai dihajar PSM Makassar dengan skor 2-4 di Stadion B.J. Habibie.
Kesulitan meraih kemenangan, Persib juga diguncang dengan keputusan mendadak Luis Milla untuk mengundurkan diri dari kursi pelatih kepala Persib.
Tak hanya Luis Milla, dua asisten pelatih asal Spanyol yakni Manuel Perez Cascalana dan Carlos Grande Rodriguez ikut mundur dari Persib.
Dilansir dari detik.com, bek Persib Nick Kuipers mengaku tak asing dengan
Kondisi Persib yang kesulitan saat di awal musim.
Sebab hal yang sama juga terjadi pada musim lalu.
Nick mengatakan Persib memiliki mentalitas dan karakter yang kuat.
Persib selalu mencoba bangkit dan meraih kemenangan pada setiap laga.
Selanjutnya Persib dijadwalkan akan melawat ke kandang Persik Kediri pada Jumat 28 Juli.
Patut dinantikan apakah Persib akan bangkit dari keterpurukan atau malah kembali berada dalam tren buruk dengan belum meraih kemenangan di awal musim.